Komisi Pemilihan Umum KPU RI membantah tidak serius mengikuti sidang sengketa pemilihan legislatif 2024 di MK.
Komisioner KPU Idham Holik mengaku harus melaksanakan konsinyering regulasi pemilihan kepala daerah serentak agar dapat segera diundangkan.
Idam menegaskan KPU serius menjalani rangkaian sidang dan berjanji akan memperbaikinya.
Itu berdasarkan seluruh uraian segala di atas, pemohon memohon kepada Mahkamah Konstitusi untuk menjatuhkan putusan sebagai berikut. Sebelumnya, Hakim Konstitusi Arief Hidayat menilai KPU tidak serius mengikuti sidang sengketa pileg karena absen di persidangan. 1. Mengabulkan permohonan pemohon untuk seluruhnya. 2. Membatalkan keputusan.
Hakim Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat naik pitam dalam sidang perselisihan hasil pemilihan umum Pileg 2024 di ruang panel 3 MK lantaran tak ada satupun komisioner KPU yang menghadiri sidang. Hadirin disilakan duduk kembali.
Kemarahan Arief berawal saat meminta tanggapan dari pemohon gugatan hasil
DPRD Provinsi Sumatera Selatan dari Partai Amanat Nasional.
Arief kemudian mengkonfirmasi ke KPU RI, namun KPU hanya mengirim perwakilannya saja, yaitu kuasa hukum dan kesekretariatan KPU RI.
Perwakilan termohon menyebut dua komisioner KPU tidak dapat hadir dalam sidang.
Keduanya beralasan sedang menjalankan kegiatan lain untuk persiapan pemilihan kepala daerah.
Hakim Arief menilai KPU sebagai pihak termohon tidak menganggap mahkamah tidak penting.
Dan tidak serius mengikuti proses sidang PHPU Pileg bahkan sejak sengketa Pilpres. KPU pusat atau KPU?
loh lah kuasa hukumnya enggak tahu
Enggak, sekarang prinsipal KPU pusat atau KPU mana ini?
Saya dari Sekretariat KPU RI menyampaikan bahwa pimpinan sedang ada agenda.
Nggak bisa, ini penting di sini. Gimana ini responnya?
Ini KPU kok nggak serius gini gimana sih?
Tolong disampaikan KPU harus serius itu.
Jadi sejak Pilpres kemarin KPU nggak serius itu menanggapi persoalan-persoalan ini.
Bentar, itu harus disampaikan itu ada komisi komisioner itu.
Hal serupa juga terjadi satu hari sebelumnya dalam sidang PHPU Pileg Panel 2.
Yang dipimpin Hakim Mahkamah Konstitusi Saldi Isra di gedung Mahkamah Konstitusi Selasa lalu.
Saldi Isra menegur pihak Bawaslu karena absen saat sidang sengketa Pileg wilayah Kalimantan Timur.
Awalnya sebelum memulai sidang, Saldi mengabsen sejumlah pihak yang berkepentingan hadir di dalam sidang.
Saldi kemudian mempertanyakan tidak adanya komisioner Bawaslu Pusat yang hadir.
Dan hanya diwakilkan oleh Bawaslu Provinsi Kalimantan Timur.
Alasannya semua komisioner Bawaslu tidak hadir lantaran sakit.
Ia pun langsung menegur dan meminta agar Komisioner Bawaslu Pusat hadir dalam sidang sengketa Pileg 2024 di gedung MK.
Dari Bawaslu Kaltim yang hadir dari Dani Bunga, Kordiv Hukum dan juga Kordiv Penanganan Pelanggaran.
Malulah sama kita, KPU ini ada komisionernya, Bawaslu, komisioner provinsinya.
Mahkamah Konstitusi telah menerima 297 perkara Pileg 2024.
Hakim MK diberi waktu untuk menyelesaikan perkara PHPU paling lambat 30 hari sejak perkara dilaporkan.
Dan bakal memutus perkara perselisihan hasil pemilu atau sengketa Pileg 2024 paling lambat 10 Juni mendatang.